Naiknya status Gunung Merapi dari normal menjadi waspada membuat Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Magelang.
Mulai menyiapkan shelter untuk lokasi pengungsian.
Sebanyak 17 shelter di 6 kecamatan disiapkan jika status Merapi naik ke level membahayakan.
BPBD Kabupaten Magelang menyatakan tiap shelter yang disiapkan mampu menampung 500 jiwa.
Setiap desa mendapat alokasi satu shelter.
Dan selain shelter ini, petugas BPBD Kabupaten Magelang juga menyiapkan dapur umum dan logistik.
Serta berkoordinasi dengan dinas lain yang terkait.
Hingga saat ini status Gunung Merapi masih berada di level waspada.
Gunung Merapi yang sejak beberapa hari lalu statusnya ditingkatkan menjadi waspada masih terus mengalami erupsi.
Bahkan pada Kamis kemarin Gunung Merapi kembali meletus dengan durasi sekitar 4 menit.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari Gunung Merapi, kita sudah terhubung dengan sambungan telepon.
Dengan Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Daerah Istimewa Yogyakarta, Biwara Yuswantana.
Selamat pagi Pak Biwara.
Sejauh ini bagaimana Pak kondisi terkini dari Gunung Merapi dan juga warga di sekitar?
Pagi ini view dari pos-pos di sebelah selatan di kawasan kami, Merapi terlihat cerah, ada hembusan asap tipis ke arah barat, tetapi landai-landai saja. Jadi indah pagi ini Merapi dari sini. Pak Biwa. Ya. Ya, silakan.

Terjadi kemarin.
silahkan lanjutkan pak

Kita hitung sampai pagi ini sekitar 20 jam terakhir tidak ada erupsi yang berarti di Merapi.
Memang untuk Yogyakarta tadi malam.
Masyarakat masih melakukan kekerasan atau.
Menginap di dua titik barak pengungsi.
Ini lebih karena mengantisipasi kondisi malam, mereka inisiatif turun untuk mengamankan diri.
Jadi ada sekitar 703.

Manado, ada
Jiwa dan di SD Andayatri.
Ini sisi barat itu sekitar 500.
Jiwa. Ya. Itu kondisinya memang baik dalam arti kalau malam mereka turun, lalu.
Baik, jadi artinya sudah banyak warga yang melakukan evakuasi diri secara mandiri begitu ya Pak.
Dan dikatakan tadi sebelumnya ada 17 shelter yang sudah disediakan oleh BPBD setempat.
Ini untuk menampung para warga di sekitar lereng Gunung Merapi.
Bagaimana kondisi shelter tersebut?
Bagaimana dengan logistik yang ada di shelter tersebut?
Apakah sudah tersedia bagi warga-warga yang memilih untuk mengungsi secara mandiri ke sana?

Karena memang pengalaman berkali-kali kita merevisi.
Jadi sudah kita desain untuk kawasan barat itu ada tinggi barak bencana ini.
Kawasan timur ini, kawasan tengah ini.
Yang kemudian juga di backup oleh Barak Mitra.
Sekitar itu. Jadi prinsipnya dari kami untuk menampung seandainya.
Masyarakat karena kondisi psikologis ya mungkin khawatir, mungkin apa, mereka turun, kita tetap siapkan.
Kita lagi hati di mana para pemimpin.
Dan logistik saya kira sampai saat ini memadai.
Memang mobilitas itu yang kemudian sedikit menjadi penghormatan bagi kami karena kemudian kami harus merencanakan.
Yang panjang, begitu kemudian yang dulu memang tidak sama.
Dengan kondisi Ya, dengan kondisi yang cerah tadi Bapak katakan bahwa pagi hari ini.
Apakah kemudian sejumlah pengungsi sudah kembali ke rumah mereka?
Atau masih ada juga yang mengungsi dan membutuhkan bantuan apa, Pak?
Yang saat ini yang sangat dibutuhkan oleh para pengungsi?
Ya, yang relatif tetap di pengungsi itu sekitar 50-an.
Naik turun ya 355.
Ini lebih banyak pada lansia.
Ya, mungkin karena kondisi tubuh ya. Karena
Dua itu untuk fasilitas.
Mobilitas naik turun kan agak repot ya. Ini memang kemudian lebih banyak ada di Perak.
Di Balai Desa Singharjo.
Perannya desa didukung oleh relawan, didukung oleh.
BPBD, dinas sosial dan sebagainya.
Untuk mengevakuasi mereka. Itu kondisi seperti yang ada di sana sekarang ya.
Pak Biwara, ini kami juga sebelumnya sempat mendapatkan gambar.
Ada monyet-monyet ekor panjang yang kemudian turun dari Gunung Merapi ke jalanan.
Ini sepertinya akibat dari kondisi Gunung Merapi di sana.
Sebetulnya apakah ini mengindikasikan ada tanda-tanda tertentu begitu, Pak?
Turunnya binatang-binatang dari Gunung Merapi begitu ke jalanan.
Dan apa ada tanda-tanda lainnya ini, Pak?
Balai Nasional Gunung Merapi kami merekomendasikan untuk beberapa objek.
Di sana tertutup untuk kunjungan, termasuk Kaliurang yang di mana.
Sekarang banyak cerai yang turun. Jadi analisis.
Ini karena tidak ada pengunjung.
Yang biasanya pengunjung naik dan mereka bisa memberi makanan.
Sambil tentu tidak ingin bersandar dengan kerangka itu.
Tapi karena dia mungkin.
Kemudian kera-kera itu turun sampai ke parkiran di bawah.
Yang di sana mereka mencari makanan yang mungkin biasanya mereka dapatkan.
Tapi tanda-tanda lain juga belum kita temukan yang bisa memperkuat untuk fenomena ini. Baik.
Baik, terima kasih untuk penjelasan Anda.
Terima kasih Pak Biwara sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.